Menteri Perhubungan Budi Karya Sumadi membuka posko pusat angkutan Lebaran terpadu tahun 2022.
Posko ini merupakan posko gabungan yang terdiri dari beberapa stakeholder seperti Jasa Marga, Jasa Raharja hingga TNI Polri.
Posko terpadu angkutan lebaran terpadu ini akan diperuntukkan sebagai tempat istirahat, pelayanan kesehatan.
Pemeriksaan antigen hingga penyediaan vaksin booster bagi para pemudik yang membutuhkan.
Nantinya, setiap posko terpadu ini akan dijaga oleh 45 petugas selama periode Lebaran sejak 25 April hingga 10 Mei mendatang.
Sementara itu, Dirjen Perhubungan Darat Budi Setiadi menyebut posko terpadu ini akan tersebar di berbagai titik termasuk terminal, bandara hingga terminal bus.
Selain itu juga disediakan 11 unit mobil keliling yang akan tersebar di seluruh jalur utama dan jalur alternatif di sepanjang jalur mudik di Pulau Jawa.

Tentu kita sudah memetakan hal ini sejak awal.
Balitbang Kemenhub telah melakukan suatu penelitian dengan seksama 3 kali.
Dan ada satu hasil yang waktu itu surprise, 85 juta akan pulang kampung.
Dan ini tentu harus kita manage dengan baik.
Posko ini akan menjadi penting apabila informasi dari semua sektor dikumpulkan di
Dan posko ini dapat menjadi tempat mendapatkan informasi oleh media lalu disampaikan pada masyarakat.